Dan diketahui penderita polio di Aceh ini belum menerima vaksinasi apa pun sehingga imunisasi dasar lengkap atau IDL tidak terpenuhi.
Bukan dia tidak senang dengan calon presidennya.
Tapi efeknya kira-kira.
Kalau di khususnya Mbak di Haro, cuman di Haro ada yang tahu, itu anak-anak muda sangat sedikit sekali minatnya.
Cekatan ia merekap meski gesturnya agak berbeda dibanding orang kebanyakan.
Seperti yang saya sampaikan tadi bahwa.
Dan ada pertimbangan-pertimbangan lain.
Dan kita temukan hampir 33% dari yang kita tracing itu memang.
Tidak jauh dari kios penjualan mainan anak.
Proteksi kita jadi akan makin luas yang melindungi anak.
Gua kan nggak gaul. Jadi
Yang nanti bakal dibawain sama Ustadz Umair.
Itu hari. Udah agak lumayan bisa beradaptasi.
Dan juga dipengaruhi oleh faktor psikologis.
Biasanya kita buat untuk jus atau buat sirup.
Selamat pagi Pak, kembali kita mencoba untuk berdialog mengenai informasi yang tadi sempat kita bahas terkait dengan masih maraknya masyarakat ini yang percaya dengan suku bunga deposito 10%.
Untuk saya nih yang baru pertama kali mencoba, sepertinya mustahil.
Atau relatif lebih tinggi lagi.
Ya seperti yang tadi saya bilang itu.
Kita nggak pernah dengar azan lagi di sini.
Tepung ketan pun dijadikan adonan yangko.
Menurut hasil penelitian Bank Dunia dan McKinsey,
Untuk di sektor di BUMDesnya, terutama di sektor pariwisata.
Pada waktu itu juga kematian Diana ditangisi hampir.
Tentang negara tempat Anda berada dan budayanya.
Pontianak memiliki cerita unik terkait sejarah berdirinya.
Proses penyempurnaan rasa tanpa mengurangi khasiat dari jamu itu sendiri.
Suara hewan di hutan menjadi pengiring musik.
Jadi ini data dan di lapangan sebenarnya ada kejanggalan data di sini ya.
Apakah harus pindah kantor atau harus berhenti?
Bahkan buah durian tampak begitu lebat hingga nyaris menyentuh tanah.